Asap tebal dan suara letusan terdengar dari area wisata Kawah Nirwana di Sudi, Lampung Barat.
Letusan ini juga membawa bebatuan kecil disertai pasir di sekitar lokasi.
Erupsi kawah yang bersumber dari panas bumi ini mengeluarkan letusan sebanyak 3 kali dan mengeluarkan bebatuan kecil disertai pasir.
Erupsi ini tidak berdampak terhadap masyarakat dan wisatawan yang mendatangi lokasi wisata.
Namun, petugas mengimbau warga.
Agar tetap berhati-hati dan tidak melakukan aktivitas di dekat kawasan terjadinya erupsi.
Yang mengakibatkan semburan setinggi 200 meter dan mengeluarkan batu dan lumpur panas.
Sehingga sekarang kami sebagai Satgas, aparat gabungan.
Menghimbau masyarakat supaya tidak mendekati lokasi ledakan.